Cari gimana saja nggak ada.
Beginilah suasana tumpah ruah lautan manusia.
Yang memadati Jalan Giri, Kelurahan Kebomas, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Selasa malam.
Puluhan ribu peziarah dan warga ini berbondong-bondong hingga memacetkan Jalan Giri.
Puluhan ribu warga ini sempat terhenti saling berdesakan saat menuju kawasan makam Sunan Giri.
Para warga antusias menghadiri tradisi malam Selawe atau 20.
Dengan berdoa di makam Raden Paku Sunan Giri.
Kegiatan ini sempat terhenti selama 2 tahun akibat pembatasan pandemi.
Tradisi Malam Selawe merupakan budaya turun-temurun yang diajarkan Sunan Giri kepada santrinya.
Agar setiap malam 25 Ramadan berdoa demi mendapatkan Lailatul Qadar di akhir-akhir Ramadan.
Sebelumnya, suasana serupa terlihat di kawasan wisata religi Sunan Ampel, Surabaya pada malam ke-23 Ramadan.
Mulai dari pintu masuk hingga kompleks pemakaman Sunan Ampel, pengunjung berdesakan.
Semuanya tumpah ruah untuk beribadah.

ada yang berdiam diri di masjid
ada yang berdiam diri di masjid

Hingga berzikir semalam suntuk di area makam Sunan Ampel.
Selain berburu berkah malam 1000 bulan atau Lailatul Qadar,
Pengunjung juga banyak yang berburu kuliner.
Busana muslim, dan pernak-pernik lebaran.

Malam Lailatul Qadar soalnya malam ganjil.
Sambil wisata kuliner dan wisata malam.
Malam ganjil adalah waktu yang diperkirakan turunnya Lailatul Qadar.
Ibadah pada malam ini lebih baik dari 1000 bulan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.